Menteri-menteri Kabinet Indonesia Maju, para ketua umum parpol, hingga ketua umum PSI.
Kaesang Pangarep terlihat menghadiri acara yang digelar di kawasan Jakarta Selatan pada Kamis petang.
Saat menyampaikan testimoni, SBY mengaku pernah berbincang dengan Prabowo Subianto.
Dan sepakat bahwa Luhut merupakan sosok yang bisa menuntaskan pekerjaan.
Ia mengatakan percakapan itu terjadi pada pekan lalu. Pada komandan.
Saat mereka bertemu dan mengenang masa-masa ketika masih menjadi prajurit. Tapi komandan nggak setuju. Ingat ke komandan Kopassus saya lihat di situ.
SBY juga menceritakan sejumlah kenangan saat istrinya, Ani Yudhoyono, menjalani perawatan di Singapura.
Saat itu, Luhut dan istrinya menjenguk dan merekomendasikan dokter spesialis kanker darah.
Bang Luhut itu.
Man of ideas, man of action, ingin menjadi bagian dari solusi.
Dan kalau dikasih kerjaan tuntas.
Luhut merasa terharu dan tak menyangka sejumlah kerabat bahkan rekan yang sempat berseberangan pendapat.
Bisa hadir di acara perayaan ulang tahunnya yang ke.
Acara ini diinisiasi oleh sahabat Luhut.
Peter Gontha, sekaligus peluncuran buku yang menuliskan tentang kisah hidup Luhut.
Luhut menuturkan umurnya sekarang menjadi tahun akhir menjabat sebagai menteri sebelum pensiun.
Ya, saya pikir saya cukuplah sampai Oktober tahun depan sebagai menteri.
Setelah itu saya pikir saya sudah berumur 77 tahun pada waktu kalau Tuhan semua memberikan

kita harus tahu waktunya mulai dan harus waktunya berakhir
kita harus tahu waktunya mulai dan harus waktunya berakhir

Kalau saya diminta pendapat-pendapat saya membantu setelah itu ya saya masih bersedia.
Tapi kalau untuk jadi pejabat setingkat menteri, saya kira sudah cukup, banyak yang lebih baik.
Yang lebih muda-muda yang bisa berkarya lebih baik lagi ke depan.
Tak hanya tokoh-tokoh bangsa dan kalangan politik, publik figur, bahkan sahabat Luhut juga datang dari Afrika.

Keluarga dan kerabat dekat Luhut juga turut.

Mulahela, Pranedia, Jakarta.